Sebanyak 30.699 butir dari 10 jenis obat ilegal berhasil disita Satres Narkoba Polres Jepara, Jawa Tengah.
Obat ilegal tersebut disita dari warga Demak berinisial AW dan UA.
Polisi menyebut obat-obat yang diproduksi sebagai obat ilegal.
Karena tanpa disertai izin produksi dan izin edar dari Kementerian Kesehatan.
Apalagi, tersangka tidak memiliki pengalaman di dunia farmasi dan medis.
Tersangka AW diketahui sebagai peracik.
Sedangkan UA berperan sebagai pengedar.
Berdasarkan keterangan polisi pada Jumat siang,
Penangkapan kedua tersangka bermula dari informasi masyarakat.
Karena curiga dengan aktivitas kedua tersangka yang bukan bekerja di medis.
Namun membuat dan mengedarkan obat.
Obat yang jumlahnya 30.600.
99 butir. Berdasarkan keterangan saudara A.
Dia mendapatkan obat-obat tersebut.
Dan masih kita kembangkan.
Untuk ke atasnya.
Dari pengakuan tersangka,
Pembuatan obat ilegal tersebut berlangsung sejak 2 pekan lalu.
Dengan omset 8 juta rupiah.
Untuk mengelabui petugas,
Tersangka melayani pembeli hanya melalui online.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Kedua tersangka terancam hukuman 15 tahun penjara.
Risiko peredaran obat ilegal.
Substandar dan palsu.
Semakin marak karena meluasnya perdagangan online.
Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Telah berusaha mencegah peredaran dengan menyediakan sarana cek obat di laman BPOM.
Ceklik menjadi program yang digalakan oleh BPOM sebagai cara cek keaslian obat.
Untuk memastikan apakah nomor registrasi obat benar-benar sudah terdaftar.
Cek kemasan dalam kondisi baik.
Perhatikan informasi pada label.
Pastikan memiliki izin edar.
Serta cek kedaluarsanya.
Adapun untuk mengecek izin edar produk BPOM melalui web,
Dapat melalui laman cekbpom.pom.go.id.
Jika hasil pencarian sesuai dengan obat yang diterima,
Baik nomor izin, nama, merek, dan kemasan.
Artinya sudah resmi lolos izin BPOM dan asli.
Sebaliknya, jika tidak sesuai maupun tidak ada hasil pencarian yang muncul,
Maka obat bisa dikatakan ilegal atau belum berizin BPOM.
Tim Liputan CNN Indonesia.